Mereka semua bakal tahu kalau lo masih hidup.
Polisi bisa ngelacak keberadaan kita di mana, Sa.
Aplikasi, nanti langsung dikirim ke rumah papa.
Tapi kuenya nggak ada nama ya.
Gak ada nama ya?
Udah gak apa-apa.
Kenapa kamu sama mamaku masih ada.
Mungkin seru kali ya.
Kira-kira nama yang cocok untuk anak kita apa?
Waktu pertama kali dengar.
Mama Sofia meninggal karena kecelakaan.
Ya sedih lah.
Mama gak ngalamin kecelakaan.
Mungkin mama masih ada sampai sekarang.
mama masih ada
Ya udah, saya dengerin. Enggak mau. Takut nggak lucu ya? Enggak.
Begitu Andin tidur, gue akan baca buku agenda Papa.
Untuk memastikan kecelakaan itu.
Tante, Mas Randy udah aku kompresin.
Semoga demamnya turun ya, Tante, setelah dikompres.
Makasih ya, Mbak Catherine.
Gak nunggu Randy bangun dulu?
Gak usah, Tante.
Tante boleh nggak kalau jangan bilang sama Mas Randy nanti kalau aku ke sini?
Randy pasti suka kalau Mbak Catherine itu datang ke sini.
Gak apa-apa Tante, gak usah aja.
Kalian kenapa sih?
Randy nyakitin perasaannya Mbak Catherine.
Maaf, cari siapa ya?
Apa betul di sini?
Kediamannya Pak Randy.
Perkenalkan, saya Dokter Anggara.
Kami diminta Pak Irfan untuk memeriksa dan merawat Pak Randy, Bu.
Apa bisa kami menemui Pak Randy sekarang, Bu?
Oh, jadi Pak Irfan yang kirim dokter sama suster ke sini?
Iya, betul sekali.
Kata Pak Irfan, dia menginginkan calon menantunya mendapat pengobatan dan perawatan terbaik, Bu.
Tante, aku pulang dulu ya, Tante.
Jangan dulu dong, Mbak, tunggu ya.
Gak apa-apa dong Tante, itu kan ada dokter, ada suster yang mau ngecek Mas Randy.
Mas Randy kan sangat membutuhkan itu sekarang. Semoga aja Mas Randy jadi cepat sembuh.
Hati-hati di jalan ya. Permisi. Ya. Mari silakan.
Iya.
Mari silakan.
Apa maksud Pak Irfan sampai berbuat seperti ini ya?
Akhirnya Keisha tidur juga.
Ternyata gini ya rasanya punya anak.
Enak.
Popok keke.
Harusnya mama ada di sini nih.
Besok tanggal 21.
Berarti besok papa ulang tahun dong.
iya papa ulang tahun
Papa ulang tahun.
Besok papa ulang tahun.
Andai aja papa tahu kalau cucunya udah lahir.
tapi gak ada yang tau anak gue lahir

pada hari ini
Lahir.
pada hari ini
pada hari ini
pada hari ini
pada hari ini
pada hari ini
Gue.
Sampai 3 hari.
Keisha udah kuat belum ya keluar dari inkubator?
Biar gue beli tiket pesawat buat pergi dari sini.
biar gue beli tiket pesawat berpergi dari sini
Papa kan besok ulang tahun, jadi gue mau ngucapin ke.
Papa. Ya nggak bisa.
lo kan lagi sembunyi
Kan lagi sembunyi.

Mereka semua bakal tahu kalau lo masih hidup.
polisi bisa ngelacak beradaan kita dimana soha
Sa? Apa beliin kue aja kali?
Ya. Lo bisa kan?
Dikirim ke rumah papa.
Bisa. Tapi kuenya nggak ada nama.
Ya.
ga ada maksudnya nyaman yang ada
gak ada busa ga ada
Udah gak apa-apa.